Polda Metro Jaya melayangkan surat panggilan kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan terkait kerumunan pada kegiatan Rizieq Shihab.
Anies akan diminta klarifikasi pada hari Selasa 17 November 2020.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung di Polda Metro Jaya.
Langsung kita sapa Sufi. Sufi, selamat pagi.
Sufi, apakah Gubernur DKI Jakarta ini akan menghadiri pemanggilan Polda Metro Jaya dan pukul berapa nanti tepatnya?
Agenda pemanggilan Anies di Polda Metro Jaya, Sufi?
Ya, selamat pagi Ranaf dan juga Amel.
Ya, kalau kita ingin mengetahui lebih lanjut sebenarnya pukul berapa Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan tiba hari ini.
Sejauh ini kami sudah mencoba mengkonfirmasi kepada pihak Polda Metro Jaya, namun belum mendapatkan tanggapan.
Sebenarnya kepastian apakah memang Gubernur DKI Jakarta akan memenuhi panggilan dari Polda Metro Jaya.
Klarifikasi dari kegiatan yang lumayan mengumpulkan kerumunan massa pada pernikahan anak dari pemimpin Front Pembela Islam atau FPI Rizik Syihab.
Yang berlangsung pada hari Sabtu lalu.
Namun yang pasti memang berdasarkan keterangan yang sebelumnya sudah disebutkan oleh Direktur Direskrimum Polda Metro Jaya.
Bahwa memang ada pemanggilan terhadap sejumlah pihak untuk dimintai klarifikasi mengenai kegiatan yang sudah berlangsung pada hari Sabtu kemarin.
Sejumlah pihak tersebut selain Gubernur DKI Jakarta memang ada sejumlah pihak lain, di antaranya adalah Bimas setempat yang memang seharusnya menegakkan protokol kesehatan dalam kegiatan apa pun, dalam suasana apa pun.
Nah, di antaranya adalah nantinya pemanggilan juga dilakukan selain kepada Gubernur DKI Jakarta, juga dilakukan pemanggilan kepada Wali Kota Jakarta Pusat Bayu Megantara.
Kemudian juga ada lurah, kemudian camat setempat, yaitu dan juga RT dan RW.
Di mana kegiatan dari pernikahan anak pemimpin FPI pada
Hari Sabtu kemarin memang digelar di Petamburan, Jakarta Pusat.
Amel dan juga Ranof.
Baik, Sufiani, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.